Kasus harian COVID-19 di Provinsi Kepulauan Riau mulai menurun sejak beberapa hari terakhir.
Penurunan ini dikarenakan akibat berkurangnya mobilitas warga pada masa perpanjangan PPKM level 4.
Yang diberlakukan di sejumlah daerah.
Data Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 Provinsi Kepulauan Riau mencatat,
Kasus harian COVID-19 di Kepri berkurang sekitar 50%.
Sebelumnya kasus harian sempat tembus 1.000 kasus per hari.
Gubernur Kepri Ansar Ahmad menyebut penurunan kasus harian COVID-19 ini.
Akibat berkurangnya mobilitas warga pada masa PPKM level 4 di wilayah Batam dan Tanjung Pinang.
Yang memiliki jumlah kasus yang tinggi.
Selain itu, tren penurunan kasus COVID-19 di Kepri juga dikarenakan percepatan vaksinasi.
Serta adanya testing, tracing, dan treatment.
Meskipun masih berfluktuasi, tapi sudah jauh mengalami penurunan.
Sempat kemarin turun sudah sampai 300-an.
Ratusan dan ini naik lagi 500-an lebih.
Karena memang kita dorong tracing kita lakukan lebih banyak.
Perlahan keterisian tempat tidur di Rumah Sakit Provinsi Kepri juga mengalami penurunan.
rumah sakit sudah turun juga sudah enam puluh satu persen

Persen, sekarang udah 61% kan? Berapa rumah sakit yang turun?
Turun. Jadi PPKM 2 minggu ini telah menurunkan kasus banyak.
Bor kita turun, kasus turun, semua turun.
Termasuk angka positif juga turun.
Kasus COVID-19 di Kepri hingga Kamis 5 Agustus mencapai 47.075 orang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dengan penambahan kasus harian 445 orang, 4.402 sembuh, dan 1.302 meninggal dunia.
Sementara untuk capaian vaksinasi COVID-19 di Kepri usia 18 tahun ke atas mencapai 67,03%.
Sementara usia 12 hingga 17 tahun baru 36%.
Arpandi, Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.